Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menangkap tangan Ketua Komisi DPRD DKI Jakarta semalam.
Sekitar pukul 3.30 pagi, penyidik KPK datang membawa sejumlah dokumen dan beberapa kotak kardus yang segera dibawa masuk ke dalam ruangan.
Pria yang bersama anggota KPK tersebut datang ke gedung KPK dengan mobil bernomor polisi B 1512 TIE.
Selain pria tersebut, sekitar 15 menit kemudian tiba satu mobil berplat merah.
Diduga Ketua Komisi DPRD DKI Jakarta ikut terjaring dalam operasi tangkap tangan ini.